Bang, saya mau servis.
John, nggak kapok.
Kapok kenapa, cuy?
Udah tahu nggak laku, masih nekat jualan juga.
Kata bapak saya, kalau lagi bulan puasa.
Penjual makanan jangan jualan makanan.
Kata bapak saya untuk menghormati orang yang sedang berpuasa.
Kalau aku nggak jualan, aku nggak bisa makan.
Terus emang ada orang yang puasa menghormati tukang orang jualan makanan?
Bunga, kamu tau indak?
Semalam itu sendal bapak kamu hilang.
Kalau di masjid bukan hilang, tapi dicuri orang.
Kira-kira siapa ya yang ngambil?
Nggak tahu, Bu.
Bunga, kamu itu kalau diajak ngomong sama ibu jangan sambil main HP.
Bunga lapar, Bu.
Ih, kalau lagi puasa itu indak boleh ngomong lapar.
Bukan buat sekarang, buat ntar sore buka.
Kalau ku beli es dawet kau sekarang.
Dan maghrib tak bisa lagi ku minum.
Eh, kenapa kau murung begitu?
Dari tadi belum ada yang beli, Bang.
Terus kata temanku Tisna, kalau bulan puasa nggak boleh jualan dulu.
Suruh menghormati orang yang puasa.
Ya benar juga kata kawan kau itu.
Kenapa kau tak jualannya menjelang maghrib?
Oh gitu ya, Bang.
Kusarankan sama kau, kau tak boleh menyerah.
Walaupun ini bulan puasa, kau tetap harus berusaha.
Jangan patah semangat.
Tidak ada alasan untuk tidak berusaha di bulan puasa ini.
Bu, Bunga boleh pergi gak?
Mau buka bareng di rumah temen.
Sekarang kan masih jam 3.
Kamu sudah mau pergi?
Kan sekalian ngabuburit, Bu.
Boleh ya, Bu?
Berarti ibu indah usah ngupas kentang banyak-banyak.
Yaudah, Bunga pergi ya.
Dadah, Ibu.
Ini uangnya sobek.
Disolatif aja, Bang.
Kalau nggak kasih ke orang lain aja, Bang.
Saya nggak ada receh lagi.
Semua. Masa
Berarti ibu harus ngupas kentang banyak-banyak.
Bang, saya mau servis.
Saya mau.
Jadi kagak buka puasa bareng?
Tati lagi dapur, lagi masak.
Yaudah, lu jemput mak sono.
Patar Siregar dari Batang Toru ini.
Aku tak jual voucher bayar listrik.
Antar aku ke itu, Pur.
Pur, Pur.
Jangan bercanda kau, Pur.
take care beneran
Ini.
Kan udah janji mau datang jam 4.
Eh, Ani, besok-besok pesen lagi ya.
Ih, apaan sih?
Masa aku harus buka puasa bareng terus terusan?
Alah, kau Pur, Pur.
Bikin masalah aja kau.
Baru aja puasa.
Makanannya udah matang belum?
Bentar lagi, Be.